Mengadakan pesta kemenangan Pajajaran atas Waringin Boja. Selamat datang di Istana Pajajaran. Prajurit, Sandika, Raden. Bawa mereka ke kursi yang telah disediakan. Sandika, Raden. Kamu benar-benar sangat begitu cerdas.
Raden Kian Santang.
Bersama keluarga besar Pajajaran.
Tidak mengetahui.
Telah datang ke dalam pesta ini.
Kalau saja ada prajurit yang tahu.
Mereka tidak punya waktu untuk melapor ke Kian Santang.
Sekarang kau persiapkan saja.
Yang paling berdarah bagi keluarga Pajajaran.
Aku akan ke dalam.
Agar tidak ada yang mencurigaiku.
Ampun Gusti Prabu.
Tamu undangan telah datang.
Akan segera dimulai.
Aku harus tetap waspada.
Melindungi Bunda Subang Larang.
Dan juga Ibunda Ambedkasi.
Tanpa kesadaran mereka.
Akan.
belom ada seseorang
Baru saja menyambut para tamu undangan.
Putraku, berasal dari mana saja mereka?
Mereka berasal dari kerajaan-kerajaan sahabat Pajajaran, Ibunda.
Karang Sendana, Lemah Duwur, Hujung Kidul, dan Tanjung Singgur.
Alhamdulillah, mereka menghadiri undangan kita.
Itu berarti mereka masih menjalin persahabatan dengan kerajaan Pajajaran.
Apakah Raka telah menyambutnya dengan baik?
Dan juga dengan terhormat.
Kian Santang menatapku sedekat ini.
Mereka sekarang sedang bersama Paman Amuk Maruko.
Sedang dijamu dengan jamuan terhormat.
Dia masih terus menghindari mataku.
Tapi aku yakin tidak akan lama lagi aku akan membongkarnya.
Aku ingin tahu siapa dia sebenarnya.
Apakah dugaanku selama ini benar?
Dadaku sesak dan jantungku berdebar-debar.
Putriku Rara Santang.
Putraku Kian Santang.
Apakah kalian merasakan hal yang sama?
Hatiku terasa berdebar-debar.
Firasat ini menunjukkan kepada.
Apakah kamu melihat wajah Raka Walangsungsang dalam pikiranmu?
Bukan Raka Walangsungsang yang ini.
Ibunda pun merasakan.
Firasat tentang raka kalian.
Ada apa, Ibunda?
Biar aku ambilkan air.
Dengan wajah yang telah dirubah Nyi Rompang.
Kali ini sebuah firasat buruk.
Tentang Raden Walang Sungsang.
Bukankah dia berada di sini?
Dan tidak sedang mengalami bahaya apa pun.
Tapi ibunda tidak usah khawatir.
Aku ada di sini.
Firasat itu bukanlah firasat buruk.
Ibunda tenang saja.
Kenapa aku merasakan sesuatu yang aneh pada matanya?
Seperti bukan tatapan mata putraku.
Ya Allah, ada apa ini sebenarnya?
Bahwa dia bukanlah Raka.
Berarti Raka berada di tempat lain.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.